Sekolah di beberapa daerah sudah kembali dibuka sejak Senin 13 Juli.
Siswa hadir menggunakan masker di wajahnya.
Ya, penggunaan masker menjadi kewajiban selama pandemi COVID-19 berlangsung.
Kesehatan dan keselamatan siswa tetap menjadi prioritas utama.
Selain hak dan kewajiban mereka untuk menimba ilmu.
Tentu saja bagi para orang tua,
Ada tantangan sendiri menyediakan masker bagi anak-anaknya.
Seperti Galuh Asti.
Ibu tiga orang anak ini menyediakan tak kurang dari 50 masker untuk anak-anaknya.
Menurut Galuh, tak mudah memilih masker yang akan digunakan oleh anak-anaknya.
Terutama bagi anaknya yang paling kecil yang masih duduk di sekolah dasar.
Pasti sih bahan udah harus bagus, materialnya juga harus yang nyaman dan bisa dipakai.
Nyaman lah buat anak-anak buat napasnya juga.
Terus sama pemilihan ini.
Ya, karetnya itu.
Kalau misalnya terlalu longgar kan juga nggak nyaman jadinya.
Pemilihan motif dan kenyamanan memang menjadi pertimbangan utama, terutama bagi anak-anak.
Hal serupa juga disampaikan oleh Airi Matahari.
Airi yang juga merupakan seniman lukis cat air ini.
Mengaplikasikan hasil lukisannya pada masker-masker produksinya.
Airi pun tak segan berkonsultasi dengan dokter kenalannya mengenai bahan yang aman untuk masker.
Dia pun menambahkan motif tokoh-tokoh.
Kartun masih mendominasi motif yang dipilih oleh anak-anak.
Terus kalau buat anak-anak, mereka rata-rata ibunya pengen kembaran sama anaknya.
Jadi mamanya punya yang itu, ah anakku juga mau yang itu.
Terus ya itu dari motif lucu itu mereka pilih mau yang ini, mau yang ini, mau yang ini.
Anaknya sendiri sih yang.

Tidak dipungkiri, motif lucu pasti akan menarik bagi anak.
Anak pun pasti akan senang menggunakan masker.
Namun ada yang perlu diingat, penggunaan masker juga memerlukan kedisiplinan.
Hal ini disampaikan oleh dokter spesialis anak, Dr. Siti Budiati.
Ia juga menyebut peran orang tua sangat besar mengedukasi anak-anak tentang pentingnya menggunakan masker.
Saya sarankan dibiasakan dari rumah bahwa betapa pentingnya pemakaian masker itu.
Sehingga mereka mengerti dan diupayakan, karena namanya anak-anak masih masa-masa.
boleh aja pemakaian masker

Gambarnya pun yang menarik buat mereka.
sehingga mau disesuaikan bajunya juga boleh silahkan
Bajunya juga boleh, silahkan.
Sehingga anak itu tidak merasa takut.

Sah saja kita memilih masker warna-warni nan lucu bagi anak.
Asalkan nyaman dipakai bagi anak, namun yang terpenting adalah tugas orang tua untuk tetap membatasi kegiatan anak di luar rumah karena anak-anak rentan terpapar virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.